Ya Ustadz, saya udah nggak tahu lagi mesti berbuat apa sama anak itu. Kalau gitu saya coba cari.
Dulu ya Ustadz ya. Saya pamit. Ustadz, saya izin cari sobri dulu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam.
Warahmatullahi wabarakatuh. Ustadz, Pak Ustadz, ini di jalanan apa di kebun?
Kita bantu aja yuk.
Mari Ustadz. Mau ke mana? Pak Ustadz mau tolongin Sobri, Indra dan Lukman.
Kasihan mereka tuh ngangkut-ngangkut barang begitu kecapean.

Enggak, Ustaz. Itu baru namanya santriwan pondok pesantren Kunanta. Harus saling tolong menolong.
Iya Ustadz, kan muslim itu harus saling tolong menolong. Betul tidak, Kak? Itu buruan, buruan.
Banget. Eh, sebentar, sebentar, sebentar. Kalian mau tolong Sobri CS kan? Iya. Kuenya.
Ustadz Musa yang mulia dasar satu aja yang pegang ya. Jangan dimakan ya, Ustadz. Oh, Cepetan, udah gak kuat tuh. Ya, hati-hati ya. Iya. Ah, untung ada mereka ya, Ustadz.
Dan sekaligus persaudaraan.
Bukan makanannya Ustadz Musa kan?
Saya tuh nggak sengaja, Ustadz.
Ini keceplosan aja.
Ya kebawa suasana.
Maklum, cuaca itu kan sekarang hujan.
Ponakan saya juga.
Jaga jangan takut gempa lagi.
Tapi saya nggak sengaja beneran deh.
Kalau Ustadz nggak sengaja.
Kenapa dimakan terus?
Hah? Kok ringan? Jadi ringan?
Dengan adanya kalian membantu para korban.
Dengan bahu membahu dan bekerja sama.
Ya, Pak, sama-sama.
Emang di pesantren kita diajarin kayak gini.
Saling bantu membantu, bersatu kita.
Tunggu bercerai kita.
Kami mengucapkan terima kasih banyak.
Kepada Kunanta.
Yang mana telah mengirimkan pasukannya.
Untuk membantu warga kami yang kena bencana.
Sekali lagi kami ucapkan banyak terima kasih.
Kami juga ingin mengucapkan terima kasih.
Sudah diterima di sini.
Kami di sini cuma ingin mengajarkan kepada anak-anak semua.
Untuk saling bantu membantu dan tolong menolong, Pak.
Baik, kalau begitu kami dari Pondok Pesantren Kunanta.
Atas nama Bapak Kiai Amin mengucapkan banyak terima kasih.
Dan kami mohon pamit dulu.
Mudah-mudahan bencana ini bisa berlalu.
Dan Allah memberikan berkat dan rahmatnya untuk kita semua.
Itu kami pamit, Pak.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Burung irian, burung cendrawasih.
Sekian dan terima kasih.
Udah, kalian duluan aja ke masjid.
Nanti aku nyusul, aku capek.
Bukan mau tidur.

Nggak jadi sholat kan?
Udah kalian duluan aja.
Kalau dimarahin bukan salah kami ya.
Habibi, ya habibi, salam alaika, salam alaika. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukran lillah, salatan wa salam.
Bahagia karena melihat kalian langsung turun membantu masyarakat yang sedang kena musibah.
Pak Ustadz, aku capek nih. Juga tangan sama kaki aku pegel. Sungguh terlalu.
Orang yang ikhlas itu dia tidak akan pernah mengeluh. Karena membantu sesama itu kewajiban kita, sehingga kita harus semangat.
Untuk kebaikan.
Kita juga. Paham? Fahimtum? Alhamdulillah. Anak-anakku yang soleh dan solehah, hari ini kita belajar.
Banyak dengan apa yang terjadi, yakni musibah. Boleh jadi Allah mempunyai cara untuk kita ketika.
Terjadi musibah, Allah ingin menghapus dosa-dosa kita dan mengangkat derajat kita. Juga boleh jadi.
Ini juga suatu teguran dari Allah. Agar apa? Agar kita ingat kepada Allah sehingga kita selalu dekat.
Dengan Allah Subhanahu wa taala. Fahim tuh? Ustaz, maaf Ustaz, tolong disampaikan juga untuk masalah camping.
Untuk Musa nanti.
Baik, anakku sekalian, ada kabar gembira buat kalian. Besok kita akan sama-sama untuk
Mukhayyam, yakni bercamping keluar dari pesantren Kunanta ini. Kita akan belajar bagaimana.
Mencintai alam dan belajar melihat alam agar kita bisa mandiri serta bisa.
Menjadi orang yang cinta sesama dan cinta kepada alam sekitar. Fahim tuh? Alhamdulillah. Ustadz, dari
Tadi saya perhatikan semua anak-anak di sini semuanya hadir kecuali Sobri. Sobri, coba lihat.
Oh iya Ustadz, Sobri ke mana ya? Itu dia tuh, Ustadz. Saya mau coba cari ke kamarnya. Awas aja kalau sampai dia tidur.
Cik.
cik emang dia tidur
Yang sabar.
Iya.
Udah gak tahu lagi mesti berbuat apa sama anak itu. Kalau gitu saya coba cari dulu ya, Ustadz ya.
Saya pamit. Ustadz, saya izin cari sobri dulu. Assalamualaikum.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Pak Ustadz, ini di jalanan apa di kebun?
Ustadz, maju mundur, maju mundur.

Taruh.
Kok di atas kepala saya banyak burung?
Itu burung semua isinya. Mana?
Pak Suheran makan roti.
Kalau jalan hati-hati dong.
Masa pala saya dimasukin keranjang cucian?
Emang kepala saya mesin cuci apa?
Ya Allah, Pak Ustadz.
Saya bener-bener kagak tahu.
Kagak ngeliat gajrugan.
Iya, makanya besok-besok kalau jalan hati-hati.
Kasih spion di jidat sini nih.
Dia bisa lihat tuh.
Oh, ada orang di belakang.
Mosbil apa?
Yaudah, yaudah Positi.
Saya mau ada urusan penting.
Jadi saya harus buru-buru.
Sama Pak Ustadz.
Pak Ustadz.
Ya Ustadz.
Ya. Jadi saya harus.
Aduh, keseripet kaki saya. Keseripet. Aduh, kaki saya keseripet nih.
berja berapa ini
Waduh.

Astagfirullahaladzim.

t kris film kamu
istirahat kongsi satu tiedus salib

Kok Pak Surya.

emangerry tidak bisa ah '
hanya hanya bikin mengharumes mahasiswa bukit